Kalau di Magelang itu hanya ada ulang tahun.
Di dalam ulang tahun itu memang segera terjadi pertengkaran.
Antara si bapak dan si ibu. Kolaborator kan gitu.
Karena saya melihat muka orang aja kadang saya udah ngerti isi otaknya.
Di situ kelebihan kita gitu, yang tidak dimiliki oleh orang lain.
Itu karunia Tuhan itu.
Saya melihat muka orang aja saya tahu isi otaknya.
saya mempercayai dan berharga
Ya ini. Dan mencintai suami saya. Gak alami. Cukup ya, teman-teman ya. Terima kasih ya. Mohon maaf ya. Cukup ya.
Oleh karena itu, karena saya sudah berusaha menolong dia.
Bahkan saya kepengen bertemu sama Ibu Putri ini.
Tetapi dia tidak mau.
Terus berpura-pura sekolah jahat juga.
Atau permufakatan jahat.
Menyebar kebohongan atau hoax juga di tengah masyarakat.
Maka demi kepastian hukum.
Saya minta supaya Ibu Putri segera ditetapkan tersangka.
Demikian juga yang lain-lainnya itu.
Yang menghalang-halangi penyidik.
Penyidikan yang menyembunyikan barang bukti juga harus segera dijadikan tersangka.
Jangan hanya dikenakan kode etik.
Kita minta penegasan supaya Ibu Putri segera dijadikan tersangka.
Dan kawan-kawan. Nanti segera saya berangkat ke Jambi juga.
Mendapatkan surat kuasa.
Untuk melaporkan perbuatan lainnya.
Jadi ini masih dalam perkara tindak pidana dulu.
Tindak pidana pembunuhan.
Atau pembunuhan terencana gitu.